Siswa kelas 3 SMP tewas dengan luka sabetan senjata tajam setelah berduel dengan sesama siswa.
Ironisnya, duel tersebut direkam oleh sejumlah temannya yang menonton.
Duel antara dua orang remaja terjadi di Ciampea, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Kamis malam.
Aksi duel ini ditonton oleh sejumlah remaja lainnya.
Akibatnya salah satu pelaku duel, AH, terkena sabetan celurit di bagian kepala.
Meski sempat dilarikan ke rumah sakit, namun nyawa siswa kelas 3 SMP itu tak tertolong.
Sebelumnya, AH sempat berjanji melakukan duel satu lawan satu dengan seorang remaja lainnya berinisial MR melalui jejaring Facebook. Anak ke-6, paling bontot. Kelas berapa? Kelas 3 SMP. Berarti bentar lagi mau ujian, Pak ya? Mau ujian. Sakit lagi.
Polisi langsung mengamankan MR di rumahnya Senin siang.
Berikut dua bilah celurit dan ponsel milik AH.
Diduga pemicu perseteruan keduanya berawal dari saling ejek di media sosial.
Pada hari sebelum kejadian mereka sempat komunikasi melalui media sosial, yaitu Facebook.
Berjanji untuk berduel satu lawan.

polisi masih terus mendalami motif kasus duel ini

Polisi masih terus mendalami motif kasus duel ini.
Sementara MR diancam pasal berlapis dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.